Polisi membongkar prostitusi anak di wilayah Bogor, Jawa Barat.
Seorang pelaku menawarkan 99 anak kepada kaum pecinta sesama jenis melalui media sosial.
Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Polri menangkap seorang tersangka berinisial AR pada Selasa malam.
Dan mengamankan 8 orang korban yang rata-rata masih di bawah umur.
Tersangka memperkerjakan kedelapan korban dan puluhan anak lainnya sejak 2015.
Polisi memastikan bukan hanya tersangka penyedia jasa prostitusi yang akan dihukum.
Tapi juga mereka yang memanfaatkan tawaran tersangka.
Para pemakai jasa prostitusi bisa dikenakan hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Dia melakukan tindak pidana perdagangan orang, khususnya pada perempuan.
Sekarang ini dia melakukan itu pada anak-anak laki-laki.